Ya, dua calon presiden sama-sama mengklaim kemenangan.
Dan memenangkan pemilihan presiden 2019.
Jokowi mengklaim kemenangannya berdasarkan hasil penghitungan internal TKN.
Dengan meraih lebih dari 80 juta suara.
Yang dikumpulkan oleh tim kampanye Prabowo Sandi.
Saling klaim kemenangan dalam pemilihan presiden 2019.
Dinyatakan kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sama-sama merasa unggul berdasarkan penghitungan internal masing-masing.
Tim kampanye nasional pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 mengklaim.
Pasangan Jokowi Ma'ruf Amin telah meraih 80 juta suara.
Hasil penghitungan yang dilakukan oleh War Room TKN.
Hasil penghitungan internal TKN ini juga sekaligus menunjukkan.
Ketua TKN Erick Thohir mengatakan penghitungan internal ini.
Merupakan upaya membuka data penghitungan milik TKN.
Ya, saya rasa kan ini hasil bagian yang kita mau terbuka dan transparan.
Jangan sampai tadi pemilu ini dengan segala kompleksitasnya.
Di mana KPU, Bawaslu sudah bekerja secara profesional ya.
Masih juga ada tadi hal-hal yang selalu diperdebatkan dan dipertanyakan.
Saya rasa siap. Kalau ada kekurangan diperbaiki.
Dan ini kami ingin membantu juga secara terbuka hasil-hasil ini.
Dan dari pihak media sendiri bisa melihat secara langsung.
Apa fakta dan data yang selama ini mungkin selalu diperdebatkan.
Sementara itu, calon presiden Prabowo Subianto 4 kali mendeklarasikan kemenangannya.
Berdasarkan hasil real count tim internal BPN.
Pada hari ini, saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Mendeklarasikan kemenangan sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Perhitungan lebih dari 62% perhitungan real count dan C1 yang telah kami rekapitulasi.
Kemenangan ini kami deklarasikan secara lebih cepat.
Karena kami punya bukti-bukti bahwa telah terjadi usaha-usaha.
Dengan berbagai ragam kecurangan yang terus terjadi di berbagai desa.
Kelurahan, kecamatan, kabupaten, dan kota seluruh Indonesia.
Terkait dengan saling klaim kemenangan ini.
Komisioner KPU Pramono Ubai Tantowi menghimbau kedua kubu.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Pramono menyarankan kedua kubu agar menunggu hasil rekapitulasi.
Penghitungan suara pemilu 2019 dari KPU.
Siapa yang akan menjadi pemenang?
Tentu publik harus menunggu hasil pengumuman resmi KPU.
Yang ditetapkan pada 22 Mei 2019.
Seperti yang diamanatkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Juta suara yang didapat untuk Jokowi Maruf.
Sehingga kemudian masing-masing merasa menang di Pilpres 2019.
Beragam angka dan klaim menangan ini pun.
Membayangi proses rekapitulasi resmi dari pihak KPU.
Dari mana angka itu didapat?
Seberapa valid sebetulnya.
Dan bagaimana masyarakat seharusnya menyikapi kemenangan.
Yang diumbar oleh kedua kubu.
Sambil kita menantikan hasil resmi dari pihak KPU tanggal 22 Mei mendatang.
Kita akan ulas dalam dialog pada malam hari ini.
Bersama dengan tiga narasumber sudah hadir.
Sebelah kiri saya sudah ada Kang Maman.
Imanul Haq, Direktur Relawan TKN Jokowi Maruf.
Kang Maman, selamat malam, sehat Kang?
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Sehat ya Kang Maman ya?
Di tengah sudah ada Mas Vasco Ruseimy.
Jubir BPN Prabowo Sandi.
Mas Vasco, selamat malam.
Baik, dan di ujung sudah ada Mas Fadli Ramadhanil.
Peneliti dari Perludem.
Mas Fadli, selamat malam.
oke saya ingin ke kang maman terlebih dahulu deh
Kang Maman, kalau kemudian beberapa hari lalu kita tahu TKN ya.
Sudah ada foto-foto begitu di angka 80 juta suara lebih.
Kita ingin tahu deh, Kang Maman.
Kalau di dapurnya War Room namanya ya.
War roomnya TKN Jokowi Maruf ini seperti apa sih prosesnya?
Rekapitulasinya, dari mana data itu didapat.
Kemudian sampai menembus angka 80 juta itu seperti apa?
Isi di dalamnya?
Iya, yang pertama dari awal TKN memang mendesain sistem.
Apa namanya, pemenangan ini.
Dipentingkan kepada bagaimana proses.
Bukan hanya sosialisasi mendapatkan suara.
Tapi bagaimana juga mengawal suara.
Nah, itu yang melahirkan kami ada dua direktorat penting.
Satu direktorat tentang saksi.
Yang kedua direktorat tentang advokasi dan hukum.
Dan relawan dilibatkan kepada dua direktorat itu.
Intinya adalah satu suara itu sangat penting dan harus dijaga.
Itu poin yang terpenting.
Yang kedua, kita percaya tentang proses yang berlaku.
Di mana KPU kita hormati kinerjanya.
Karena KPU sebenarnya ketika membuka web.
Sampai ke C1 itu bisa di-scan lalu diperlihatkan kepada masyarakat.
Bisa diakses secara keseluruhan.
Dan kami memiliki juga apa yang disebut dengan war room.
Di mana pusat tabulasi suara itu kita masuk sampai C1 itu masuk.
Akhirnya kami mendapatkan apa?
Mendapatkan data, angka.
Angka dari 7.716.000 TPS.
Dan kami akhirnya.
Dari 813 ribu TPS.
Kami mendapatkan bahwa suara Jokowi Ma'ruf Amin itu 80 juta lebih.
Dan itu artinya menjadi angka psikologi bagi kemenangan.
Karena itu artinya tidak bisa disusul oleh.
Nah, itu bukan berarti lalu kami mengklaim sudah final.
Sekali lagi kita menyerahkan proses ini sampai tanggal 22.
Dan kami pun tentu melihat ada beberapa kecurangan yang merugikan.
Pihak kami di 01.
Ada money politik yang terjadi seperti di Tasikmalaya misalnya.
Nah, itu pun kita data, kita inventarisir dan lain sebagainya.
Sehingga ketika kami memiliki scanan C1 seperti itu.
Dan kami yakin bahwa kami seperti juga teman-teman publish.
Quick count, kami akan memenangkan pilpres.
Oke, jadi ditabulasi di war roomnya TKN 01.
Belum kan dari 813 ribu, 716 ribu. ya? Oke, 716 ribu. Masih belum.
Tetapi itu sudah mencapai titik angka psikologi 80 juta.
Itu metodenya apa? Mirip-mirip seperti quick count kah atau bagaimana?
Mirip-mirip sebenarnya, karena kami memiliki C1 itu.
Lalu kami coba data semuanya dihitung dan lain sebagainya.
Akhirnya pada hari itu kita langsung umumkan ke publik.
Dan terutama kepada masyarakat pemilih sebagai bentuk pertanggungjawaban.
Bahwa kita sudah mendapatkan kepercayaan di atas 80 juta itu.
Kita akan jaga suara ini dan tetap hasilnya finalnya itu kita nunggu.
Itu dari relawan berarti ya, formulir C1-nya segala macam itu ya?
Yang kemudian dibawa ke tabulasi atau bagaimana?
Gini, jadi kekuatan 01 itu kan ada di partai pendukung, ada juga relawan.
Nah, termasuk ketika merekrut saksi, saksi dan juga beberapa relawan kita kasih surat tugas.
Nah, itulah kita mendapatkan C1 itu.
Oke, oke, baik. Saya ke Mas Vasco kalau begitu.
Ya, masih yakin kita. Jadi gini Mas, dari BPN sendiri kita memiliki dari total ada 800 ribu TPS itu.
Minimal dua per TPS kita punya satgas dan relawan yang bergerak semua.
Bergerak tanpa mengenal lelah dan tanpa dibayar.
Jadi betul-betul mereka mengirimkan data itu langsung.
Dari partai atau relawan saja?
Seluruhnya, dari partai juga, dari relawan juga, dari satgas juga.
Di situlah kita mendapatkan data yang fix dan valid.
Sah-sah aja kalau silakan kalau dari kelompok sebelah mengklaim sudah menerima 80 juta suara itu.
Tapi bisa dibayangkan tidak pada saat misalnya provinsi-provinsi yang katanya mereka itu menang.
Yang sudah kita laporkan juga kepada Bawaslu. Kita punya mengirimkan data 73.000 tindak kecurangan loh.
Indikasi kecurangan yang sudah kita kirimkan ke Bawaslu.
Kalau PSU apa kabar?
Oke, oke. Tapi di luar indikasi kecurangan itu, tadi saya juga tanya ke Kang Maman.
Datanya kalau dari BPN itu didapat dari mana dan kemudian prosesnya itu seperti apa rekapitulasinya di dalam?
Ya begini Mas, tadi kan sudah saya sampaikan di awal.
Jadi kita memiliki satgas yang total itu satgas dan relawan ya.
Yang juga menjadi saksi di daerah, di TPS TPS itu sekitar 1,6 juta lebih lah.
Nah, di situlah mereka yang mengirimkan ke sistem IT kita.
kita pun juga memiliki
Sistem IT-nya ya.
Memiliki sistem IT pada saat mereka setelah selesai dan pada saat pencoblosan.
Mereka langsung mengirimkan ke pusat kita gitu loh.
Kita bisa langsung merekapitulasi dan menyimpulkan berapa persen kemenangan kita. Gitu. Jadi.
Jadi memang di BPN pun ada model seperti war room ala TKN juga ada?
Ada. Iya, tapi kita kan nggak mau gembor-gemborin kemewahan, yang di sebelah kan menggembor-gemborkan tuh kemewahannya.
Semua produknya pakai produk-produk mewah.
Kita memang nggak punya anggaran yang seperti sebelah.
Tapi kita punya niatan semua relawan-relawan kita dan satgas-satgas kita itu bergerak semua tanpa lelah.
Artinya itu dikumpulkan di lewat apa dan di mana itu, Mas Vasko?
Data data yang masuk dari TPS, dari satgas satgas yang tadi dikatakan di IT itu?
Sesungguhnya kita punya ada beberapa titik untuk mengumpulkan dan mengkolek data itu.
Dan disimpulkan semua langsung di tabulasi dan pusat datanya BPN.
untuk tempatnya nanti dulu lah kita kasih taunya
Nah, besok ini kemungkinan besok ini ada kejutan lah, ada kejutan besar.
Kita akan mengumumkan berapa nilai angka kita yang realnya, real count.
Besok ada.
Ada apa nih, model apa?
Expose data kah?
Pengumuman angkanya. Kita tunggu besok.
Kita tunggu besok.
Karena kejutan gitu ya.
Ada kejutan besar.
Berapa fixnya data kita.
Berapa dan apa hasil kecurangan-kecurangan yang sudah, indikasi-indikasi kecurangan yang sudah dilakukan.
Kita lihat besok.
Nanti saya akan ke Mas Fadli deh, bagaimana kemudian publik harus menempatkan real count masing-masing internal di tengah proses demokrasi kita ini.
Juga kita masih menantikan proses rekapitulasi pemilu ya Mas Fadli ya.
Kita harus break terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali saat lagi.
Oke, saya ke Mas Fadli kalau begitu. Mas Fadli dari Perludem.
Seperti apa sih melihat fenomena satu, oke lah soal klaim kemenangan semuanya punya datanya sendiri.
Tapi seperti apa kemudian publik harus menempatkan data data yang mereka punya karena hasilnya kan berbeda ya.
Sementara kita tahu bahwa pemilu ataupun KPU sedang melakukan rekapitulasi.
saya ingin tahu
Secara normatif memang semua peserta pemilu tentu akan mendapatkan salinan resmi dari hasil penghitungan suara per TPS.
Kalau ini perwakilan dari masing masing pasangan calon presiden pasti punya partai PS.
Karena salinan itu kan diberikan kepada setiap peserta pemilu.
Kalau dalam perjalanannya memang ada perbedaan misalnya terkait dengan proses penghitungan suara, ya itu mungkin saja.
Karena memang ada proses kesalahan penghitungan suara, ada kekhilafan dan lain sebagainya.
Nah, tetapi Mas Reinhardt, proses itu kan diminimalisir.
Dan diselesaikan melalui rekapitulasi suara yang dilakukan secara berjenjang.
Jadi setelah di TPS itu kan rekap dilakukan di tingkat kecamatan.
Di tingkat kecamatan itu semua kekeliruan, kesalahan penghitungan suara akan dibicarakan dan diselesaikan.
KPU menyampaikan hasil penghitungan di TPS, nanti saksi peserta pemilu akan menyampaikan salinan yang mereka punya.
Pengawas pemilu juga punya salinan hasil penghitungan suara per TPS.
Nah, kalau kemudian di kecamatan tidak selesai.
Akan diselesaikan lagi di rekap tingkat kabupaten kota.
Begitu juga di provinsi.
Nah sekarang hari ini kan rekapitulasi itu sudah sampai di level KPU RI, rekap nasional.
Tadi diberitakan CNN sudah 11 provinsi yang sudah selesai.
Jadi menurut saya sebetulnya publik melihat fenomena ini.
Saya menganggap mudah-mudahan ini bisa menjadi bagian literasi politik kita ya.
Literasi yang bagaimana tuh?
Dalam artian publik melihat mungkin saja memang masing-masing tim pasangan calon memiliki dokumen yang berbeda.
Dalam kemudian perjalanan hasil penghitungan suara di TPS.
Kalau kita lihat secara mendalam pengalaman pemilu 2014 itu memang terjadi di beberapa tempat.
Tetapi forum penyelesaiannya sebetulnya di dalam electoral system kita sudah ada.
Bisa melalui proses rekapitulasi yang berjenjang itu.
Atau kemudian bisa melalui mekanisme pelanggaran pemilu di Bawaslu.
Atau kemudian kalau memang tidak selesai dalam proses rekapitulasi dan penanganan pelanggaran.
Ada mekanisme terakhir, yakni perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Jadi menurut saya ini tentu menjadi bagian yang harus dilihat publik sebagai sebuah proses demokrasi.
Yang tidak boleh kemudian ini menjadi ruang untuk terjadinya provokasi.
Apalagi ke arah anarki dalam proses transisi kepemerintahan kita.
Nah, tentu saja masing masing peserta pemilu punya basis data masing masing.
Dan tentu kita berharap ini bisa diselesaikan dengan sesuai mekanisme hukum yang ada.
Oke, kalau kemudian tadi Mas Vasco katakan ada data-data kecurangan dan lain sebagainya. Kalau
Perludem melihat proses rekapitulasi di KPU saat ini bagaimana, Mas?
Apakah lancar lancar saja atau memang ada kekurangan kekurangan yang perlu menjadi catatan dari pihak KPU dalam proses rekapitulasi ini?
Ya, dalam beberapa proses rekap yang kita lihat ya di level provinsi itu memang ada beberapa keberatan.
Bahkan ada beberapa partai politik yang sampai walk out dalam proses rekapitulasi karena mereka tidak sepakat dengan proses rekap.
Di KPU RI pun ada keberatan keberatan yang disampaikan.
Tetapi dalam proses keberatan itu tentu dilakukan verifikasi ulang, Mas Reinhardt.
Jadi dokumen yang dipegang oleh saksi peserta pemilu akan di cross check dengan dokumen yang dipegang KPU, di cross check juga dengan dokumen yang dipegang oleh pengawas.
Nah, di situlah kemudian verifikasi dan keputusan akan diambil.
Nah, kalau kemudian masih keberatan, ada ruang untuk tetap menyampaikan keberatan secara formil.
Tapi tentu saja keberatan itu tidak akan menunda penetapan hasil pemilu yang akan terus dilakukan.

tentu saja keberatan itu tidak akan menunda penetapan hasil pemilu yang akan terus dilakukan oleh kpu
Kita lihat belakangan ini berkaitan dengan klaim-klaim kemenangan.
Kita lihat ada pernyataan dari Koordinator Pengumpul Data Relawan Prabowo Sandi, Laude Masihu Kamaludin.
yang saya yakin ini juga ada kaitannya dengan mas masko kita lihat dulu berikutnya

Setiap apa yang diucapkan oleh Pak Prabowo dan Sandi itu semuanya disuplai dengan data-data yang valid.
Itu buat kami sudah di jauh hari kita sudah buat sistem pakai SMS saja. Jadi setiap orang yang
Telah menusuk gitu ya. Kemudian begitu dia keluar C1-nya, langsung aja dia kirim. Nah, sistem kita.
Itu dengan cepat sekali. Oh, pas hari H itu, Prof ya? Hari sekian jam. Kan sebetulnya kayak model quick count atau exit poll aja gitu.
Oke, saya langsung ke Mas Vasco kalau gitu. Nanti saya akan juga ke Kang Maman. Ini sistem pakai SMS ya atau bagaimana?
Sebetulnya sistem apa yang dimaksud dalam diskusi tadi? Kita lihat juga ada Mas Vasco di situ, ada.
Pak Laude juga itu bagaimana sebenarnya sistem? Ya gini Mas, jadi dari 1,6 juta lebih relawan.
Kita dan satgas kita yang ada di TPS masing-masing itu mereka nggak semua daerah itu yang bisa.
Menjangkau fungsi dan sifatnya nggak bisa menjangkau juga internet di situ. Ada juga.
Beberapa daerah yang tidak bisa menjangkau internet. Itulah menggunakan SMS. Jadi hasil dari
Rekapitulasi di setiap TPS itu dikirimkanlah ke dalam sistem IT kita yang cukup canggih. Nah, dari
Situlah kita mendapatkan kesimpulan berapa nilai real count data kita gitu loh. Jadi bukan hanya
Dari sisi SMS-nya aja, dari sisi yang tidak bisa menjangkau wilayah Android itu dijangkau dengan.
SMS. Oke, jadi ada yang kemudian lewat internet begitu kemudian dilaporkan ke sistem IT, ada yang by SMS.
Begitu ya. Nah, yang by SMS sistemnya seperti apa sih, Mas Vasco?
By SMS kemudian dilaporkan ke dalam pusat data IT? Ada sistemnya yang dilaporkan oleh.
Tiap saksi itu mereka mengirimkan berapa jumlah suara sah, berapa jumlah suara 01, berapa jumlah.
Suara 02 itu dilampirkan langsung. Nah, dan dari data itulah dikumpulkan semua seluruh Indonesia dan.
Kita verifikasi dengan akhirnya data-data C1 yang akhirnya menyusul dikirimkan gitu loh.
Nah, di situlah kita mendapatkan clean data. Bukan hanya real data, tapi clean data. Betul-betul sudah.
Terverifikasi oleh data-data yang dikirimkan sebelumnya gitu. Jadi terdapatlah kita angka sekian.
Oke. Tapi YouTube-nya Mas Vasco itu sama Pak Laude itu kan selama ini kan banyak orang yang
Bertanya-tanya Kang Maman ya, dari mana datanya untuk 02 khususnya? Apakah ini juga mewakili
Memang suara dari BPN atau ini memang sekedar dari Mas Vasco pribadi, kemudian ada Pak Laude dan
Sebagainya itu sebenarnya memang satu suara kah dari BPN atau bagaimana?
Ya, kalau di YouTube saya itu di Macan Idealis itu YouTube saya pribadi, jadi bukan YouTube-nya BPN.
Jadi di situlah saya berdiskusi saja pada saat itu dengan Profesor Laude.
Dan berdiskusi juga pada saat itu. Ada lagi video-video berikutnya ada dengan apa namanya Pak.
Toto yang juga direktur Satgas dan beberapa para senior-senior, para penanggung jawab.
Yang di Itu penanggung jawab dalam sistem IT dan penghitungan di
Itu sistem IT, sistem satgas, sistem yang lain-lain. Jadi relawan kita punya berbagai macam.
Apa namanya, sistem yang cukup valid dan konkret di situ. Jadi di situlah kita kenapa Pak Prabowo.
Berani mengumumkan angka itu gitu loh. Jadi bukan asal usulnya nggak jelas. Ada sumber-sumber datanya.
Ada jelas, valid dan konkret banget. Jelas begitu maksudnya ya? Memang di BPN sendiri nggak.
Semuanya bisa tahu angka validnya itu. Jadi ada beberapa titik, beberapa simpul-simpul yang
Mengetahuinya, ada juga yang di luar, apalagi yang jarang datang ke BPN, mana mungkin tahu makanya.
Mereka sebut tiba-tiba sebut setan gundul lah, apalah gitu loh. Yang datang aja belum tentu tahu.
Semuanya. Oke. Baik, Kang Maman, angka dari war roomnya TKN sama quick count berbeda jauhkah?
Atau agak-agak mirip sebetulnya hasilnya? Iya, sebenarnya agak-agak mirip ya.
Walaupun kita lebih cepat daripada real count yang dilakukan KPU. Karena pertama seharusnya kita
Berterima kasih kepada rakyat Indonesia, termasuk juga petugas KPPS, termasuk kita berduka 583 orang.
Meninggal dunia, tetapi artinya proses demokrasi di kita berjalan aman dan pengawasan itu ketat.
Jadi saya caleg yang lolos ya. Saya bisa suara. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah.
Makasih ya. Saya mengawal suara itu dan betul tadi kata Mas Fadli itu bahwa ketika
Dari TPS itu kita masih deg-degan, tapi ketika udah punya C1, nah kita baru punya keyakinan. Tapi
Belum bisa yakin sebelum itu masuk di kabupaten. Keluarlah DA1 dan sebagainya. Kita masih
Bersyukur tapi belum berani untuk publish. Ketika udah di provinsi kita udah yes, alhamdulillah karena.
Itu media-media mulailah. Nah, itu yang ingin saya katakan. Yang pertama, sulit sekali terjadi.
Kecurangan karena proses pengawasannya begitu ketat. Yang kedua, TKN punya sistem di satu sisi adalah.
Sistem yang teman-teman saksi resmi, baik itu yang ditunjuk partai atau partai menunjuk relawan.
Tetapi juga kita mendapatkan dengan kecanggihan sekarang, teman-teman itu kan mempublish terus.
Di sosial media. Nah, itu kita jemput, kita ambil, kita input, lalu kita rekap. Ini yang sebenarnya.
Menariknya pemilu sekarang, angka yang kami dapatkan dan kami yakin kemenangan ini adalah.
Bukan hanya dari tim kami, baik itu partai atau relawan, tetapi juga dari netizen, dari masyarakat.
Secara luas. Termasuk ya teman-teman juga dari para petugas itu pertanggungjawaban ketika itu.
Udah resmi C1, mereka sudah bilang ini C1. Sehingga kami terus kumpulkan dan kami scan, akhirnya ini.
Menjadi bukti-bukti. Ini tidak akan hilang karena nanti saya sepakat ya dengan siapa pun yang ingin.
Mengawal pemilu ini tidak boleh ada kecurangan. Jadi yang jadi korban curang itu tidak sekedar misalnya 02, 01 pun punya data bahwa kami dicurangi.
Beberapa tempat, bahkan jumlahnya lebih banyak dari yang disodorkan oleh BPN. Tetapi kami ingin. Oh, lebih banyak tuh Kang Wawan?
Iya, kami ingin ini semua melalui proses. Bahwa kita melaporkan beberapa yang selisih, ada beberapa selisih misalnya di
Di Cirebon ya, partai kami PKB, kami sudah menang menjadi nomor 1 di Cirebon. Tapi kami masih ada.
Selisih kecil yang kami tetap mengajukan itu, melaporkan itu ke Bawaslu dan perselisihan.
Di MK pun nanti kita akan masukkan. Bukan sekedar kami, wah udah menang kok PKB masih ini.
Kita ingin mengatakan satu suara itu sangat bermakna. Satu suara itu senjata yang betul-betul akan.
Memakmurkan Indonesia. Makanya Bang, kita bentuk aja TPF. Kalau emang benar-benar ngerasa menang.
Dan dicurangi, bentuk tim pencari faktanya berani. Kita tanyakan ke Mas Fadli, perlu tidak TPF?
Sebetulnya Mas Fadli? Kan sudah ada Bawaslu ya atau bagaimana? Ya, betul. Sampai sejauh ini menurut saya.
Semua perangkat hukumnya sudah lengkap ya. Proses rekapitulasi itu bisa mengkoreksi kesalahan.
Penghitungan suara dan itu terbuka. Kita di KPU itu bahkan kita bikin live Facebook agar kemudian.
Masyarakat yang tidak berkesempatan datang ke KPU bisa lihat juga. Semua keberatan bisa disampaikan.
Di sana. Nah, termasuk juga kalau kemudian tidak selesai di mekanisme rekap di KPU, kalau memang
Ada pengalihan suara secara tidak sah, manipulasi suara secara tidak sah, itu kan pelanggaran pidana.
Pemilu. Itu bisa diproses melalui Bawaslu. Baik, Mas Fadli, kalau kemudian ini kan kita menjelang tanggal 22 Mei ya.
Tampaknya keduanya sama-sama yakin, masih yakin bahkan sampai saat ini. Bahkan besok ada data.
Expose katanya dari BPN Prabowo Sandi. Jalur mana yang kemudian harus ditempuh oleh keduanya agar kemudian
Semua selesai dengan jalur konstitusional, tidak membuat pembelahan di masyarakat yang terus.
Berlanjut. Tapi dijawabnya nanti Mas Fadli, kita break terlebih dahulu. Prime News segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita lanjutkan ke Mas Fadli. Bagaimana tadi Mas Fadli? Dalam proses yang sama-sama yakin.
Ini kemudian kita masih menunggu proses KPU. Kalaupun memang ada indikasi kecurangan tadi.
Silahkan dilanjutkan Mas Fadli. Ini muaranya harusnya ke mana? Ya, soal pelanggaran pemilu yang
Kita lihat kan sudah ada proses penanganan di Bawaslu, bahkan terakhir sudah sampai.
Proses kesimpulan dan kita tunggu saja. Bawaslu tentu harus wajib memutuskan dugaan pelanggaran.
Itu. Nah, yang kedua, proses rekap di KPU memang harus dikawal. Tadi Kang Maman dan Mas Vasco bilang.
Punya data yang valid untuk kemudian memverifikasi proses rekap itu. Menurut saya itu akan jauh lebih.
Ideal jika dipergunakan untuk bertarung di proses rekap ini. Kalau memang ada yang salah dan yang
Kurang disampaikan saja di proses rekap itu dan masih sangat mungkin itu untuk bisa dikoreksi.
Dan proses itu rekap itu terbuka. Nah, yang ketiga menurut saya demokrasi itu kan anti terhadap
Kekerasan. Jadi apa pun nanti prosesnya, kedua pasangan calon dan seluruh peserta.
Pemilu kan sudah punya komitmen dan integritas yang tinggi untuk menerima hasil pemilu ini dan.
Akan menggunakan jalan-jalan konstitusional jika memang ada keberatan terhadap sebuah proses ini.
Dan setelah proses rekap di KPU selesai, kan paling lambat 22 Mei. Bisa saja lebih cepat kalau proses.
Rekapnya bisa jauh lebih cepat selesainya. Nah, kalau memang ada yang keberatan terhadap hasil.
Pemilunya ada mekanisme terakhir yaitu perselisihan ke Mahkamah Konstitusi. Jadi kita berharap proses demokrasi.
Ini adalah mekanisme yang fair, semuanya terbuka, kerangka hukum pemilu kita sudah mengatur secara cukup semuanya, dan dalam prinsip.
Pemilu itu ada yang namanya keadilan pemilu. Siapa pun yang merasa dicurangi punya hak konstitusional dan.
Punya ruang untuk menguji dan mengembalikan kecurangan itu agar dia mendapatkan keadilan.
Dan menurut saya semua pihak berpeluang melakukan itu. Oke, tapi di luar itu Mas Fadli, kalau dari Perludem.
Atau Mas Fadli secara pribadi melihat fenomena ada sama-sama punya dapur real count sendiri begitu satu. Kedua,
Punya hasil sendiri itu bagaimana sebenarnya, Mas Fadli? Dalam pemilu kita ini tampaknya apakah baru terjadi?
Sekarang atau sebenarnya itu juga pernah terjadi 5 tahun atau bagaimana? Ya, proses kemungkinan perubahan.
Suara itu sangat mungkin terjadi. Tadi saya sudah singgung di proses awal. Bahkan sudah ada koreksi.
Di banyak sekali tingkat rekapitulasi di kecamatan. Misalnya di tingkat TPS jumlah suaranya 100, kemudian.
Ketika proses rekap di kecamatan berubah menjadi 10 misalnya. Itu memang terjadi. Pengalaman pemilu.
dua ribu empat belas itu ketika kita memanfaatkan e book nya kepada kita itu akan berhasil seberapa
Memantau proses perselisihan hasil di Mahkamah Konstitusi.
Pergeseran-pergeseran suara itu terjadi.
Karena Mas Reinhardt, pemilu ini kan melibatkan sekali banyak orang.
Banyak kepentingan yang bertemu, banyak aktor yang terlibat.
Jadi potensi manipulasi itu memang ada.
Nah, makanya rekap berjenjang itu salah satu tujuannya.
Untuk melakukan proteksi dan meminimalisir.
Dan menyelesaikan persoalan itu.
Dan ada pengawas TPS sekarang, ada pengawas pemilu di kecamatan.
Dan semua mekanisme penanganan pelanggaran sudah disiapkan.
Jadi kalau memang ada temuan menurut saya.
Ada mekanisme hukum yang sudah sangat baik untuk bisa menyelesaikan itu.
Baik, Mas Vasco, artinya dengan masih yakin.
Artinya dengan proses ada situng KPU sekarang berjalan.
Ada quick count sudah dilakukan.
Artinya tetap tidak meyakini itu sebagai gambaran hasil akhir 22 Mei nanti?
Ya memang dari gini, Mas.
Di pemilu kali ini yang
Kita indikasi adanya kecurangan itu.
Bukan hanya pada saat pemilihan itu aja.
Bukan hanya pada saat pencoblosan itu aja.
Tapi sebelum itu, dari jauh-jauh hari sebelum kampanye.
Masa kampanye dimulai sudah ada dimulai itu gitu loh.
Lalu pada saat pencoblosan dan paskanya.
Nah, di situlah yang kita kumpulkan semua data-data indikasi kecurangan itu.
Yang kita laporkan kepada Bawaslu.
Itu yang kemarin kita laporkan itu baru sebagian loh Mas.
Ada lagi yang akan kita laporkan lagi berikutnya.
Nah, dari sisi lain gini ya, yang kita pandang.
Yang akan kita umumkan nanti adalah betul-betul data yang real count.
Jadi bukan itu bukan data yang discount.
Apalagi data yang deal count gitu. Jadi.
Jadi data ini.
Sekarang ini apa? Deal count atau discount atau apa?
Pokoknya yang data yang akan kita umumkan.
saya nggak mau menyimpulkan hal itu
Yang data yang akan kita umumkan nanti.
Ini besok ya bicara.
Betul-betul data yang real count dan clean count.
Kita lihat besok lah.
Oke, kita coba dengarkan pernyataan dari rekan sesama koalisinya Mas Vasco juga.
Dari Demokrat soal angka-angka kemenangan dari Prabowo Sandi?
Di internal kami itu ada diskusi ya.
Diskursus bagaimana memperkuat kemenangan Pak Prabowo.
Tetapi karena di kami di internal itu.
Karena di internal kami itu diskusinya.
Sebetulnya ini diskusi internal.
Tapi keburu meletup di luar karena cuitan kolega kami di partai.
Tetapi nggak apa-apa, itulah sejarahnya.
Jadi bukan tujuan kami mendelegitimasi.
Klaim kemenangan Pak Prabowo.
Tetapi memperkuat karena kita tidak ingin.
Kemudian tidak mampu membuktikannya.
Oke, itu tadi mungkin bentuk masukan atau bentuk kritik dari rekan sesama koalisi, Mas Vasco.
Bagaimana menyikapi pernyataan pernyataan demikian dari sesama rekan koalisi?
Jadi gini loh Mas, kalau Bang Ferdinand itu kan memang dia memang salah satu jubir kita.
Tapi beliau pun agak jarang lah datang ke BPN sendiri.
Jadi hasil diskusi yang didapat itu kan juga agak kurang lengkap yang dapat oleh beliau.
Nah, yang terpenting adalah pada saat ini kita betul-betul menggiring semua data-data yang valid.
Yang sudah terverifikasi dari seluruh Indonesia.
Baik itu C1-nya semua tersampaikan semua di sistem IT kita.
Kita mempunyai sistem IT yang cukup canggih dan sangat canggih menurut saya.
Dan itu akan kita publikasikan nanti.
Itu yang akan disampaikan.
Besok ya berarti ya?
Insya Allah besok.
Yang akan disampaikan itu yang akan disampaikan apa kira-kira?
Hasil datanya atau ekspos semua data datanya yang masuk atau bagaimana?
Atau hasil akhirnya saja.
kita tunggu besok
Ada kejutan yang kita akan umumkan beberapa hal-hal yang menarik lah.
Kalau kemudian ada TKN 80 juta suara dan sebagainya.
Kalau untuk menanggapi itu bagaimana?
Dari ini kan artinya hasilnya beda dong dengan apa yang.
Kalau TKN juga mau mengklaim dia memenangkan angka sekian gitu loh.
Silakan aja, nggak masalah.
Tapi kan kita juga mempunyai data valid. Data valid yang
Data betul-betul kita sudah sortir semuanya.
Kita sortir dari semua relawan kita se-Indonesia.
Baik itu C1-nya dan lain-lain.
Semuanya sudah kita verifikasi.
Kang Maman, war room sampai saat ini masih menghitung ya?
Dan kita berkeyakinan bahwa bernegara itu berkonstitusi.
Maka seluruh jalur-jalur konstitusional itu yang harus kita pegang.
Sampai tanggal 22 Mei itu.
Sehingga war room itu lebih kepada menjaga suara kepercayaan rakyat.
Yang sudah mencapai 80 juta lebih.
Agar betul-betul kita jaga dan nanti ditentukan oleh keputusan.
Yang hari ini kita antisipasi dengan angka yang kita keluarkan.
Bukan klaim loh.
Kita tidak pernah deklarasi.
Kita biarkanlah 02 deklarasi sampai 5 kali.
Ini baru tiga, besok empat, dan sebagainya.
Kenapa nggak deklarasi sih, Kang Maman? Karena kami
Karena belum yakin.
Kami yakin bahwa kami nunggu formalnya nanti tanggal 22.
Kami tidak perlu ada euforia.
Dan kita bersyukur hari ini kita masuk bulan Ramadan.
Di mana kami tidak perlu untuk lalu menunjukkan kejumawaan.
Kami justru bersabar.
Menunggu proses yang pertama.
Yang kedua, kami ingin mengatakan.
Bahwa kita harus mengantisipasi.
Statement atau manuver-manuver kelompok.
Yang membuat membangun kegentingan, ketercekaman.
Seolah-olah ada apa dan sebagainya.
Kalau memang ada bukti.
Ada mekanisme hukumnya.
Tidak perlu ngomong di sosial media.
Tidak perlu ngancam-ngancam dan lain sebagainya.
Ini negara hukum, negara konstitusional.
Dan itu yang justru kita hormati.
Sehingga orang berpikir ini orang terus menerus marah.
Ini orang terus menunjukkan, tapi kita ditanya mana datanya.
Ya, kami punya datanya.
Loh, ini zaman transparansi.
Kami menunjukkan war room di Heg End, di Kebon Sirih.
Jelas sekali kami tunjukkan itu semuanya.
Bukan soal kemewahan.
Tapi dalam kami TKN, transparansi, akuntabilitas.
Itu ada menjadi prinsip kami menuju kemenangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Jadi kalau dari TKN tidak perlu deklarasi.
Karena justru karena sudah yakin lah jadi kita kalem-kalem aja.
Karena kita yakin bahwa proses ini sudah ada penyelenggaranya kok.
Kalau ada kecurangan kami udah laporkan.
Kalau nanti ada persengketaan, ada MK.
Jadi kenapa harus ngurus sendiri lalu tiba-tiba membuat sistem di atas sistem?
Kalau Anda sudah yakin bernegara, ikuti dong aturan negara dengan undang pemilu ini.
Kalau Anda yakin dengan KPU, apalagi ada pejuang-pejuang yang sampai 583 orang meninggal dunia.
Mari kita hormati kerja mereka.
Sangat-sangat sulit orang melakukan kecurangan dalam sistem pemilu seperti ini.
Karena yang ngawasi bukan hanya saksi.
Termasuk juga kecanggihan sosial media kita.
Netizen itu bersuara.
Satu suara aja itu bisa ketahuan dan balik lagi.
Dan akhirnya tertampakkanlah itu oleh netizen kita.
Ya itu tadi seperti yang disampaikan sama TKN dari kubu TKN.
Itu kan menyampaikan bahwa kita kenapa nggak ngumpul apa mengekspos datanya.
Kenapa kita nggak tunjukin war room kita?
Jadi gini loh Mas, yang kita sadar, yang kita hadapi. Ada nggak sih?
ada nggak sih sebenarnya
ada tadi kan sudah saya sampaikan
Kalau rahasia jangan kasih tahu sekarang.
Ntar dulu, Bang.
Nah, kita sadar kita menghadapi petahana.
Jadi kita juga harus menjaga seluruh sistem keamanan kita gitu loh.
Dan dari beberapa para elit-elit kita kan juga banyak, sudah banyak yang dihack alat-alat komunikasinya.
Nah, kita harus menjaga itu bukan dari sisi keamanan alat komunikasinya aja.
Pribadinya pun banyak juga sudah mendapatkan ancaman-ancaman di situ loh.
Nah, kita menjaga ini agar kita betul-betul bisa mendapatkan data yang valid dan yang clear betul.
Dan alhamdulillahnya data yang kita dapatkan per detik ini.
Tapi angkanya belum bisa disebutkan begitu?
Karena menunggu besok.
Jadi gini, Pak Prabowo sudah umumkan itu.
Pada saat deklarasi beliau.
Nah, nanti untuk yang besok ini kita tunggu.
Saya yakin negarawan ala Pak Prabowo itu begitu.
Kalau berharap ya boleh.
Begini Kang Maman.
Tidakkah khawatir kemudian kalau
Di 02 sudah deklarasi sejak awal.
Angka yang sudah diyakini oleh 01 dibayang-bayangi oleh angka yang sudah disodorkan oleh.
Dalam proses hitung masing-masing ya di dapur masing-masing.
Selama kita percaya kepada sistem.
Selama kita percaya kepada para penyelenggara pemilu.
Selama kita percaya bahwa nurani kebangsaan rakyat ini lebih memilih orang yang jujur.
Dan tidak takut dengan intimidasi.
Tidak takut dengan provokasi atau lagi narasi-narasi ketakutan.
Ingat, yang membuat narasi kecurangan sesungguhnya dia telah berbuat curang.
Tidak perlu menuduh kecurangan.
Tapi buktikan data.
Ketika ditanya valid nggak valid.
Kalau ditanya di mana tempatnya, tunjukkan tempatnya.
Sehingga masyarakat publik, ini kan publik.
Negeri ini milik rakyat.
Rakyat pun ingin tahu sebenarnya.
Apa betul yang dikatakan oleh BPN itu ada atau enggak?
Yang kedua, kami solid.
Seluruh partai pendukung, seluruh relawan, masyarakat yang mendukung kami.
Terus menerus untuk.

Kami dapat dari beberapa provinsi.
Di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja kita menang mutlak dan lain sebagainya.
Pertanyaannya adalah kenapa di BPN satu persatu?
Mulai yang satu sudah menerima. Ada.
Ada lagi satu partai yang dia soal quick count misalnya.
Dia menerima quick count untuk partainya karena partainya lumayan suaranya bagus. Pilpresnya enggak gitu.
Prioritasnya enggak. Itu kan nggak boleh.
Disampaikan sama Bang Maman ya.
Jadi Bang Maman bilang katanya yang sering menuduh kecurangan itu berarti dia melakukan curang.
berarti yang seling menuduh kecurangan itu berarti dia melakukan curang

itu dari satu sisi
Dan saya pun di YouTube pribadi saya ini kan saya udah bocorkan sedikit.
Suasana di tempat kolek data.
Saya bocorkan sedikit lah, ada tempatnya.
Tapi saya nggak sebutkan tempatnya di situ di mana.
Jadi ini nyata dan kita real betul-betul kerja.
Di sinilah kita menghargai para relawan dan satgas-satgas kita yang bergerak 24 jam tanpa dibayar loh.
Dan kita harus jaga keamanan mereka. Jadi jangan sampai itu terganggu.
Apa yang Anda harapkan, Mas Fadli dan juga teman-teman dari Perudem?
Soal menuju ke tanggal 22 nanti ini.
Ya, tentu saja yang paling formil adalah hasil rekapitulasi yang dilakukan oleh KPU.
Boleh saja BPN, TKN merasa percaya diri dengan data yang mereka punya.
Itu kan sah sah saja.
Yang namanya ini kontestasi tentu orang berpeluang untuk melakukan mempertahankan kemenangannya.
Tapi tentu saja itu harus dilakukan dengan cara cara yang bertanggung jawab.
Agar kemudian masyarakat tidak ragu ini sebetulnya yang benar yang mana.
Nah, yang paling valid itu adalah proses rekapitulasi.
Rekapitulasi yang dilakukan oleh KPU, kita tunggu saja.
Dan tentu saja nanti ada yang tidak setuju dengan itu pasti, Mas Reinhardt.
Karena tidak mungkin orang semua senang dengan hasil pemilu ini.
Dan tentu kita masyarakat berharap kalau ketidaksetujuan itu harus diekspresikan dengan cara-cara yang konstitusional.
Bagaimana caranya? Kalau memang nanti rekap KPU sudah mengeluarkan hasil resmi,
Tidak setuju dengan hasil itu.
Kan tadi kedua pihak mengatakan punya data yang valid, konkret, dan tabulasi datanya menasional.
Menurut saya itu kan dengan sangat mudah diuji di Mahkamah Konstitusi untuk dibuktikan.
Buktikan di mana kecurangannya, di mana kesalahannya.
Agar MK nanti betul-betul bisa menjadi pelindung demokrasi.
Hasil pemilu yang benar sepertinya gimana.
Baik, terakhir ke Kang Maman dan juga ke Mas Maskot.
terakhir kang maman singkat saja
Jadi kira-kira dari War Room berapa angkanya 01 Jokowi Maruf?
Kalau ini masih rahasia, tunggu besok atau gimana, Mas Vasco?
Ya, kalau data pastinya kan per tiap hari ini berubah, Mas.
Tapi saya meyakinkan besok ini kita akan ada angka.
Kejutan yang luar biasa.
Oke, kita tunggu besok ya apa yang akan disampaikan oleh BPN.
Mudah mudahan kita juga saling menunggu seperti apa hasil pemilu dan juga pilpresnya.
Terima kasih banyak Kang Maman. Mas Hasto, terima kasih banyak.
Mas Fadli, terima kasih banyak.
Kita nantikan angka mana yang paling mendekati kenyataan.
terakhir ini saya akan segera kembali
Satu lagi usai juga.
Kami akan segera kembali dengan beragam informasi lainnya.